Masya Allah, Pur, Pur. Udah atuh Pur, kamu teh jangan liatin terus Facebooknya Neng Ani.
Itu buat temen ngobrol, bukan diem-dieman.
Berapa, Pak Haji? Udahan? Iya. 5.000. Lu begitu sih, Pur. Sensitif.
Diomongin dikit aja pulang.
Makasih ya. Iya.
Alia beli es cendol buat engkong. Dua-duanya.
Satu, satunya lagi buat Alia.
Alhamdulillah, Alia traktir engkong.
Bukan sebungkus 5.000.
Punya engkong spesial. Harganya 2 bungkus es cendol.
Ya sama aja engkong yang traktir.
Haji, lihat Mas Pur nggak? Pur, baru aja pergi. Masa? Iya. Emang.
Lu kagak papasan? Enggak. Dia mau ke mana, Pak Haji? Ke pangkalan apa ke mana, Din?
Kagak tahu, saya kagak dengerin. Makanya jangan ngelamun aja lu, Din.
Maaf jadi. Emang kenapa, Ji? Gua kagak tahu, cucu gua beliin. Nggak apa-apa, Ji. Tahu gitu.
Gue nitip dua bungkus.
Kagak bawa catur? Ada. Bang Udin mau main? Mau. Beneran mau main? Sambil nih. Ambil.
you can be my preguntata
Nanti kalau ada perlu lagi.
Kak Cimot bukannya mau pergi?
Gak apa-apa, mau main aja.
Masya Allah, Pur.
Pur.
Kamu teh jangan liatin terus Facebooknya Neng Ani.
Ngapain sih lu?
Mainan HP apa lihat Facebooknya Neng Ani?
Sambil liatin Facebooknya Ani.
Kamu teh mau sampai kapan, Pur?
Neng Ani teh udah bahagia, Pur.
Masya Allah. Udah, kamu jangan liatin HP-nya terus.
Bukan cuma bisa, tapi jagonya.
Beneran, kamu mau main?
Kalau dulu sih saya bisa.
Tapi sekarang kayaknya udah lupa deh sama aturan mainnya.
SMP udah main catur.
Iya, diajarin papa.
Nah, kalau gitu aku boleh dong main ke rumah.
Papa ada di rumah kok setiap hari.
Ya aku di sini dikontrakan.
Terus ngapain aku main ke rumah kamu?
Kalau ketemunya cuma papa kamu doang.
Emangnya kamu lihat apa lagi atuh Pur?
Di Facebooknya Neng Ani.
Ani lagi liburan sama pacarnya.
Dia teh bukan pacarnya, Pur.
Tapi calon suaminya.
Mendingan kamu cari aja penggantinya Neng Ani.
Tuh, ada Neng Laras.
Orangnya cantik, baik, putih.
Kutuk kutuk kutuk kutuk kutuk kutuk kutuk.
Daripada nanti keburu diambil sama Cimot.
Dia balik lagi kagak ya?
Awas kalau kagak.
Kamu sengaja ngalah ya?
Gak seru mainnya.
Yang serius dong kalau main.
Ulang dari awal aja.
Kamu biasanya suka main sama siapa?
Bang Udin kenapa?
Saya harus pulang dulu.
Pak Haji, Bang Udin mana?
Kayaknya sih kesel mukanya.
Kasihkan main catur sama Laras.
Saya permisi dulu, Pak Haji.
Apalagi, Pak Haji?
Belaga lupa lu.
Nah, ini Pak Haji.